Tergiur upah 10 juta rupiah, oknum anggota Polres Kutai Timur nekat menjadi kurir narkoba.
Narkoba itu adalah pesanan rekannya sesama polisi yang ditahan di Lembaga Pemasyarakatan Bontang, Kalimantan Timur.
Inilah komplotan Brigadir Dimas Darmawan, oknum polisi yang ditangkap petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Kalimantan Timur beberapa waktu yang lalu.
Dari tangan pelaku, petugas BNNP Kaltim mengamankan 81,34 gram sabu-sabu.
Tujuh pelaku pengedar narkoba ini ditangkap sejak 17 hingga 27 Januari 2018 yang lalu.
Dimas ditangkap petugas BNNP Kaltim karena tergiur bayaran senilai 10 juta rupiah jika berhasil menjual narkoba sebanyak 50,05 gram sabu.
Rabu pagi lalu, para pelaku dikeluarkan dari sel untuk melakukan pemusnahan barang bukti.
Dimas Darmawan sebagai koordinator memulai.
Dengan memasukkan sabu-sabu ke dalam blender dan kemudian dibuang ke dalam selokan.
Dimas mengaku dihubungi temannya yang juga mantan polisi yang saat ini menjalani hukuman di LP Bontang.
Oleh rekannya, Dimas kemudian diminta untuk mengambil paketan sabu-sabu ke kota Samarinda.
Dapatnya berapa sih, Bang?
Dapatnya 10 juta bagi dua.
Juta bagi dua ya.
Sudah berapa kali order?
Baru sekali.
Dua perempuan berinisial AA dan SA.
Warga Sambutan Samarinda yang merupakan driver ojek online juga ikut diamankan karena mengantarkan sabu-sabu.
Namun mereka mengaku tidak mengetahui bahwa barang yang dibawa adalah sabu-sabu.
Sudah berapa kali mantau?
Baru itu.
Iya, saya tidak memakai.
Dapat bayaran berapa sekali ngantar?
Saya diupah 1 juta. 1.
Juta sekali antar.
baru ini juga
saya tidak tahu
Baru ini juga saya nggak tahu bakal ditutup kayak gini, saya nggak tahu.
Kepala Bidang Pemberantasan BNNP Kaltim, AKBP Tampu Bolon,
Mengakui beberapa kasus peredaran narkoba terindikasi ada keterlibatan anggota Polri.
Namun BNNP tidak akan berhenti untuk melakukan penyelidikan.
Siapa pun yang terlibat di dalam jaringan narkotika akan tetap kita usut atau tetap kita tindak lanjuti.
Tersangka narkotika karena mereka yang.
Pemusnahan barang bukti ini telah melengkapi berkas penyidikan oleh BNNP.
Sebelum kemudian dilimpahkan ke kejaksaan.
Sementara Dimas sebagai aparat kepolisian dipastikan akan menjalani sidang etik di institusinya.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.